Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update.
Polisi menangkap tiga dari empat pencuri besi pembatas jalan Tol Cipali.
Salah satu pelaku adalah koordinator bagian kebersihan di rest area 86A Tol Cipali.
Para pelaku beraksi di sepanjang jalur tol Cipali,
Kilometer 89 hingga 94, wilayah Subang, Jawa Barat.
Pelaku mencopot besi pembatas tol seberat 1 kuintal.
Yang kemudian dijual seharga 150 hingga 200 ribu rupiah per kilogram.
Satu pelaku hingga kini masih buron.